Komisi 6 DPR memulai tes uji kelayakan dan kepatutan terhadap 18 calon komisioner Komisi Pengawas Persaingan Usaha KPPU.
Komisi 6 berharap komisioner KPPU terpilih berani menghadapi mafia kartel dalam dunia usaha.
Proses tes uji kelayakan dan kepatutan fit and proper test 18 calon komisioner KPPU akan berlangsung selama 2 hari.
Pada Rabu dibagi tiga sesi, ada 9 calon komisioner yang menjalani fit and proper test.
Calon lainnya akan diuji pada Senin pekan depan.
Menurut pimpinan Komisi 6, kriteria utama yang diharapkan dari 18 calon komisioner KPPU adalah berani memberantas kartel dan monopoli dan menjadi benteng bagi pengusaha.
Yang jelas dia harus bisa memahami Undang-Undang Nomor 5 Tahun 99 tentang persaingan usaha.
Dan kita berharap mereka bisa berani menghadapi monopoli kartel.
Karena tanpa ada KPPU ini nanti saya pikir teman-teman pengusaha-pengusaha yang tanda petik bermain monopoli, menguasai satu pasar, menguasai market dan sebagainya itu akan leluasa.
Dan kita harapkan KPPU ini akan menjadi benteng untuk supaya ekonomi menengah atau pengusaha kecil menengah bisa dilindungi.